Dengan pengalaman 35 tahun sebagai pengusaha importir obat.
Sudah mensosialisasikan di setiap sosmed.
Terima kasih banyak Mbak Tata dan Mas Ya juga ya.
Itu kalau ini. Nih. Nah.
Sebetulnya bisa aja dia hidup tanpa tempat ini.